Saya akan mengajak Anda mengunjungi kota Jombang untuk melihat budaya patrol sahur yang ternyata juga dilakukan oleh para polwan.
Ya, untuk menjaga kondusivitas jelang Lebaran, Polwan anggota Satlantas Polres Jombang semakin meningkatkan kewaspadaan dengan menggelar musik patrol keliling kota.
Patroli yang diikuti dengan membagikan sahur ini semakin membuat warga merasa aman dan nyaman menjalankan ibadah selama Ramadan.
Nah, bagaimana serunya patrol bersama Polwan ini? Berikut liputannya.
sahur sahur sahur
Beginilah kesibukan baru para polwan, anggota Satlantas Polres Jombang di bulan Ramadan ini.
Sambil berjalan kaki, para bayangkari ini memukul-mukul alat musik dari bambu atau biasa disebut patrol.
Iya, belasan polwan ini sedang patroli.
Keliling kota untuk membangunkan warga untuk segera sahur.
Tak sekedar patrol, para polwan ini juga membagi-bagikan nasi kotak kepada warga masyarakat.
Patrol dengan membangunkan masyarakat untuk sahur ini sengaja dilakukan dengan sasaran warga masyarakat yang menghabiskan waktunya di jalanan.
Seperti abang becak dan tukang ojek yang manggal di pinggir jalan, termasuk juga para pemudik yang kebetulan istirahat saat melintas di Kabupaten Jombang.
Bang Mas Sahur, bangunin masyarakat sahur.
Dalam momen ini kebetulan kita mengajak Polwan seluruhnya untuk melaksanakan ini karena kami yakini kegiatan ini positif dan bermanfaat buat masyarakat.
Selain melakukan patrol, para polwan sekaligus patroli sambil mengendarai kendaraan dinas keliling kota untuk menjaga kondusivitas selama bulan Ramadan hingga Lebaran nantinya.